Demi kecintaannya pada tanaman, Iqbal, seorang pemuda di Kabupaten Kediri, Jawa Timur, Mantap. Putih sama biru dan calon biru.
Rela menukarkan mobilnya yang senilai 105 juta rupiah dengan 4 pot tanaman.
Aksi barter tersebut langsung viral di media sosial. Bersama Pilo dan Kalas Belum.
Pemuda warga desa Doko, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri tersebut
Rela menukarkan mobilnya dengan tanaman hias jenis Philodendron Florida Beauty.
Strawberry shake variegata, caramel marble variegata, dan caladium.
Iqbal mengaku ia dan sang kakak sudah sejak lama menjadi kolektor tanaman hias. Kenapa Mas rela menukarkan mobil itu demi tanaman, kenapa? Kalau lebih relanya sih enggak. Nah, apa ya, ada kepuasan sendirilah untuk jenis tanaman.
Terus saya sendiri pun kalau masalah harga uang mas saya bagi saya itu bonus saja selama masih ada kayak ramah di kantong yang kita masih ada cukup budget ya saya beli, kenapa tidak. Tanaman jenis caladium yang dibelinya kini sudah laku terjual seharga 7 juta rupiah.